Banyak yang tak merestui.
Cinta kita berdua.
Semua kita yang punya.
Jangan peduli mereka.
Kita yang punya mimpi ini.
Jangan lepaskan diriku sendiri.
Jalan terus, entah apa nanti.
Jangan berhenti percaya cinta.
Jangan berlari dari cinta.
Kita yang tahu.
Kita yang punya cinta.
Banyak yang tak merestui.
Semua kita yang.
Jangan berhenti mencintaiku.